Pemprov DKI Jakarta menyegel Pulau C, yaitu salah satu pulau hasil reklamasi di pantai utara Jakarta.
Penyegelan dilakukan karena pihak pengembang tetap melanjutkan proses pembangunan meski tidak memiliki izin mendirikan bangunan.
Penyegelan menjadi prosedur standar yang dilakukan pada proyek yang belum berizin.
Pulau C dibangun PT Kapuk Naga Indah, anak perusahaan Agung Sedayu Group.
Menurut warga sekitar, pembangunan Pulau C itu telah dimulai sejak 3 tahun lalu.
Ternyata masih belum ada izinnya. Iya.
Pulau C merupakan salah satu pulau reklamasi atau laut yang diuruk.
Untuk menjadi pulau. Iya.
Yang terletak di pantai utara DKI Jakarta.
Pemprov DKI Jakarta melakukan penyegelan terhadap Pulau C karena ternyata proyek ini tidak mengantongi izin mendirikan bangunan atau IMB.
Kita udah banyak.
Saya sama Agung Sedayu baik sama bosnya.
Saya hampir semua orang baiknya belum ada.
Saya akan bantu izin secepat mungkin dengan PTSP.
Kamu mau fondasi duluan pun saya kasih.
saya kasih selamatnya
Kalau kamu lampauin KLB, nggak ada aturan, saya penggal.